Ya ampun, Ma. Ini Edward udah mau terlambat, Ma. Foto apa lagi, Ma?
Aceng teh gak punya foto ini, Mak, apalagi nyimpen.
Mau kamu apa sih, Ceng?
Setiap hari kamu bikin saya emosi.
Mak, demi Allah, Mak, Aceh nggak tahu ini foto punya siapa, apalagi nyimpen, Mak.
Kamu nggak usah bohong. Kenapa ada di celana kamu?
Yang kamu cuci.
Pakaian dalam kamu Bapak taruh sini.
Mana? Biar Febri aja.
Yakin kamu mau sekolah?
Kalau kamu tidak kuat, Bapak bisa minta surat izin sama bu dokter.
Febri kuat, Bapak.
Lagian Febri minggu depan gak ulangan.
Kalau kamu lemes atau kamu kenapa-kenapa, kamu segera telepon bapak ya. Nanti bapak langsung jemput kamu.
Itu pakaian dalam, pembalut, Bapak taruh situ semuanya.
Masih ingat tidak cara pakainya?
Mau bawa rok nggak buat jaga-jaga?
Taruh di tas kamu.
Mama siapkan susu kamu bentar.
Ya ampun, Ma. Ini Edward udah mau terlambat, Ma. Foto apa lagi, Ma?
Aceng teh gak punya foto ini, Mak, apalagi nyimpen.
Mau kamu apa sih, Ceng? Setiap hari kamu bikin saya emosi.
Mak, demi Allah, Mak, Aceh nggak tahu ini foto punya siapa, apalagi nyimpen, Mak.
Kamu nggak usah bohong. Kenapa ada di celana kamu?
Kamu cuci.
Ya Allah, Mak.
Apalagi, Mak, si Aceng?
Dang, udah jalan sana, Dang. Ini bukan urusan kamu. Jalan sana.
Ah, saya tahu ini pasti masalah Entin ya.
Masa penyitaan motor sudah mau berakhir, kamu bikin kasus baru.
Mak, kalau misalnya Aceng nyimpen foto ini dan ada di celana,
Celananya dicuci, ini foto nggak mungkin sebagus ini, Mak.
Pasti udah rusak, Mak.
Acing nggak tahu ini foto dari mana, Mak.
Ah, alasan. Cepet antar si Edward.
Makanya emak marah-marah terus sih, kuncinya marah-marah. Nah.
Edward, buruan atuh ah, terlambat nanti.
Punten, Mak.
Maaf.
bukan mak bukan minyak aceh
Bukan, Mak, bukan minyak.
Masuk akal juga omongan si Aceng.
Kalau memang nih foto kecuci, pasti udah rusak dia.
Pokoknya Jeniper nggak mau sekolah.
Kalau bukan papa yang nganterin Jennifer pakai motor.
Iya, Papa kan masih belajar.
Nanti kalau papa udah lancar bawa motor, papa yang anterin Jeniper sekolah.
Kalau gitu Jeniper tunggu papa lancar bawa motor aja.
Sering diledekin di grup WA.
Jeniper punya grup WA.
Kamu kayak mama aja punya grup WA.
Memangnya teman-teman Jeniper ngeledekin Jeniper tuh gimana?
Saya harus bisa bawa motor secepatnya.
Orang-orang mah udah punya kendaraan semua.
Cuma kita yang ke mana-mana jalan kaki.
Waktu ibu nggak ada, bapak ngomong apa aja?
Si Febri udah sehat?
Maksa pengen sekolah.
Nggak usah, berat.
Justru itu teh.
Makanya aku bawain karena berat.
Mengurus anak itu bukan kerjaan sambilan, Pak.
Daripada anaknya rewel, anaknya nangis, pasti apa aja yang dia mau langsung dikasih.
Tapi kan jajanan sekarang itu sangat berbahaya, Pak.
Karena banyak sekali mengandung penyedap rasa dan juga bahan.
dan juga bahan pengawet yang sangat berbahaya
Jadi lebih baik jajannya dikurangin ya, Pak.
Tiba-tiba aja ngasih unjuk foto Entin.
Kalau feeling saya makumnya ini pasti si Dadang nih.
Ini si Dadang udah keterlaluan bener.
Itu pasti si Dadang.
Capek saya lama-lama sama si Dadang.
Maunya apa sih tuh orang?
Tapi kan dari kecil memang kalian berdua kalau bercanda keterlaluan.
Ini bukan bercanda lagi, Kum.
Ini udah keterlaluan.
Udah nyakitin saya, Kum.
Udah keterlaluan bener, Kum.
Saya nggak tahu lagi, Kum.
Mertua saya akan kasih hukuman saya apa lagi.
Saya nggak tahu lagi, Kum.
Penyitaan motor hampir selesai.
Ada kasus baru lagi.
Kenapa sih, Ceng?
Kalau ketemu saya bawaannya kesel aja.
Padahal kan saya baik sama kamu.
Ceng, ceng, ceng, ceng.
Capek.
Mendingan mati aja.
Kita jalan-jalan pakai motor baru.
Pantes aja kosong.
Dasar showroom pelit.
Masa motor baru cuma diisiin bensin setetes?
Masih 30 hari.
Jangankan buat beli bensin.
Buat makan aja ngepres.
Dibagi 30 hari.
Berarti seharinya teh cuma boleh belanja 5.000.
Sekarang mah berhemat dulu ya.